Sementara sebuah rumah yang dijadikan lokalisasi prostitusi terselubung di Bondowoso dibongkar paksa oleh petugas.
Pembongkaran dilakukan karena 3 hari sebelumnya seorang pekerja seks komersil tewas akibat ditusuk oleh pelanggannya.
Inilah rumah yang dijadikan lokalisasi terselubung dengan berkedok warung kopi.
Rumah ini akhirnya dibongkar oleh aparat gabungan yang dibantu sejumlah warga.
Seluruh tembok ruangan kamar di dalam rumah kemudian dirobohkan.
Pembongkaran juga dilakukan untuk meredam emosi warga akibat peristiwa penusukan 3 hari sebelumnya.
Saat itu seorang pekerja seks warga Jember ditusuk oleh MM pelanggannya.
Tersangka yang merupakan warga desa Jambersari Bondowoso ini menusuk korban setelah sakit hati karena dihina akibat naiknya tarif kencan.
Tersangka kemudian emosi dan langsung menghujamkan belati ke korban sampai beberapa kali.
Korban akhirnya tersungkur dengan luka robek di bagian perut, dada, dan leher.
Kita persangkakan sebagai percobaan pembunuhan.
Ya, dengan pidana sesuai dengan pasal 338 KUHP Juncto 53, jadi percobaan pembunuhan.
Kini korban masih dirawat di rumah sakit, sementara tersangka harus mendekam di tahanan Mapolres Bondowoso untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.